Ini akan ada evaluasi besar-besaran ya, karena ini tingkatnya SMK atau SMA.
Kegiatan-kegiatan apa namanya out class gitu di luar kelas.
Ya, ini akan ada evaluasi besar-besaran ya, karena ini tingkatnya SMK atau SMA.
Di bawah KCD, ya, di bawah Provinsi Jawa Barat, kami akan koordinasi dengan Jawa Barat.
Dan mungkin nanti juga di tingkat SMP maupun SD.
Juga akan ada evaluasi syarat dan ketentuan berlaku jika ingin melakukan kunjungan ke luar kota.
Apakah nanti salah satu pengawasan yang akan dilakukan adalah pengecekan dari kendaraan itu sendiri, Pak?
Itu memang sebuah kewajiban ya dan mekanisme yang harus ditempuh.
Sebelum kejadian maupun sudah kejadian, apalagi kita harus lebih ketat mengecek terhadap.
Kelayakan sebuah kendaraan untuk mengangkut penumpang.